Presiden Jokowi memerintahkan untuk membuka kantor pemerintahan daerah di wilayah terkena dampak gempa dan tsunami Sulawesi Tengah.
Hal ini menyusul pemberitaan tidak hadirnya aparat pemerintahan daerah di tengah bencana gempa dan tsunami.
Presiden memaklumi kondisi yang terjadi dan tetap melihat kemajuan penanganan pasca bencana.
Hal ini disampaikan Jokowi saat membuka Rakernas Lembaga Dakwah Islam Indonesia di Jakarta.
Informasi yang saya terima, informasi yang terima pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, setelah saya perintahkan untuk buka itu sudah buka.
Tetapi bahwa pelayanan itu belum maksimal, ya, karena juga banyak keluarga-keluarga mereka yang menjadi korban.
Kondisi-kondisi seperti itu harus kita ketahui, jangan hanya mendesak ini, mendesak itu.
Kondisi lapangan berbeda seperti yang kita bayangkan di sini, berbeda sekali.
Yang paling penting menurut saya sekarang BBM sudah baik, listrik sudah di atas 70%.
Saya kira kecepatan-kecepatan seperti itu yang harus kita apresiasi kepada yang mengerjakan di lapangan.
Korespondensi CNN Indonesia Ferdi Ilyas di Palu, Sulawesi Tengah saat ini.
Ferdi, selamat malam. Di tengah upaya pemulihan pasca gempa,
Ini ada informasi mengenai pengusiran relawan BPBD dari halaman kantor Bapeda Kota Palu.
Anda ada di sana, bagaimana informasi yang Anda dapatkan langsung di lokasi sebenarnya, Ferdi? Ya.
Selamat malam, Reinhardt.
Memang informasi mengenai pengusiran relawan dari BPBD di sejumlah daerah seperti dari Sulawesi Utara.
Dari Banggai dan juga dari kawasan lain yang ada di Sulawesi ini memang menjadi cukup hangat diperbincangkan.
Dan bahkan viral di sejumlah media sosial.
Tapi kemudian hal tersebut ditanggapi atau direspon dengan cepat oleh BNPB melalui Humas BNPB Sutopo Purwonugroho.
Yang tadi juga sudah mengeluarkan rilis ke media yang mengatakan bahwa hal tersebut bukanlah pengusiran.
Yang dilakukan oleh Kepala Bapeda Sulawesi atau Kota Palu maksud saya terhadap sejumlah relawan tersebut.
Ini hanya merupakan relokasi atau melakukan upaya.
Untuk menggeser para relawan tersebut ke tempat-tempat yang memang seharusnya mereka tempati.
Sebagai upaya mereka memberikan bantuan panggilan untuk melakukan proses penanganan bencana di Sulawesi Tengah ini secara umum begitu.
Tapi kemudian tentu hal yang viral itu tidak serta-merta bisa meyakinkan masyarakat.
Apalagi kalau ini sudah viral begitu, artinya harus ada penekanan atau penegasan.
Bahwa memang hal tersebut bukan sebuah kesalahpahaman.
Tapi hanya bagaimana BNPB tadi menyampaikan bahwa kantor Bapeda Kota Palu tersebut harus memang dikosongkan dari relawan.
Ataupun juga para pengungsi, karena memang kalau kita review di hari Senin kemarin bahwa aktivitas aparatur sipil negara ini sudah mulai berlangsung.
Artinya memang area area kantor pemerintahan tersebut juga sudah harus clear.
Dari kawasan dari aktivitas para pengungsi ataupun juga relawan yang akan melakukan penanganan bencana di Kota Palu secara khusus begitu.
Jadi memang tidak ada upaya pengusiran yang didasari oleh kehilangan barang.
Ini hanya kesalahpahaman dan kehilangan barang tersebut bukan dilakukan oleh para relawan-relawan yang datang dari luar kota dan luar provinsi itu.
Tapi ada oknum yang memang sengaja memanfaatkan kesempatan tersebut untuk melakukan aksi atau tindak.
Kriminal di kantor Bapeda secara khusus, Reinhardt.
Baik, Ferdi, bagaimana dengan adanya kabar mengenai masa tanggap darurat yang diperpanjang?
Apakah ini memang betul akan dilakukan dan memang dibutuhkan, memang diperpanjang atau seperti apa yang Anda lihat di lokasi tempat bencana pasca bencana saat ini?
Ya, kalau kita merujuk kepada aturan yang berlaku bahwa kemudian masa tanggap darurat ini.
Berlangsung selama 2 minggu begitu, artinya besok masa tanggap darurat ini seharusnya sudah selesai diberlakukan di Sulawesi Tengah.
Tapi kemudian ada evaluasi secara menyeluruh yang dilakukan oleh BNPB dan juga pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, dan juga pemerintah kota.
Serta semua tokoh lintas agama dan juga tokoh masyarakat bahwa masa tanggap darurat ini akan diperpanjang hingga akhir Oktober 2018 ini, Reinhard.
pemerintah kabupaten dan juga pemerintah kota serta semua tokoh masyarakat bahwa masa tangkap darurat ini akan diperpanjang hingga akhir oknum
Tokoh-tokoh yang tadi juga sudah saya sampaikan bahwa sudah dihentikan proses evakuasi dan pencarian korban.
Lokasi-lokasi tadi yang tadi juga sudah disebutkan akan dijadikan sebagai memorial park begitu dan otomatis diberi status sebagai kuburan massal.
Dan daerah daerah tersebut memang tidak lagi digunakan sebagai daerah hunian bagi masyarakat yang ada di kawasan itu.
Warga yang ada di ketiga daerah tadi itu, pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah ini juga sudah melakukan evaluasi.
Untuk mencari titik-titik mana untuk dijadikan sebagai hunian sementara bagi warga yang ada di sana.
Ada 21 titik setidaknya yang tersebar di Sulawesi Tengah ini untuk dijadikan sebagai hunian sementara bagi warga.
Tapi kemudian ini juga masih akan dievaluasi lagi apakah titik-titik tersebut bisa mengakomodir kehidupan masyarakat.
Di masa rehabilitasi yang akan berlangsung cukup lama dan juga di masa rekonstruksi yang juga akan berlangsung selama beberapa tahun ke depan.
Ini juga masih harus terus dicari solusi yang lebih efektif dan optimal agar masyarakat bisa menata hidup mereka kembali dengan baik.
Sehingga tidak ada lagi masyarakat yang dirugikan dari aktivitas ataupun dari bencana alam yang terjadi.
Dan masalah distribusi bantuan ini juga salah satu yang menjadi.
Jadi persoalan pelik saat ini, Reinhardt, tadi saya juga sempat menghadiri konferensi pers yang diadakan oleh wali kota dan juga wakil wali kota Palu.
Yang mengatakan bahwa di tengah klaim distribusi bantuan yang saat ini melimpah ruah dari dalam negeri dan juga dari luar negeri.
Tapi kemudian disampaikan bahwa untuk Kota Palu saja logistik yang tersedia masih kurang.
Ini memang satu hal yang cukup kontradiktif begitu atau hal yang cukup miris kita dengar.
Tapi ini harus diakui bahwa kondisi tersebut terjadi saat ini.
Jadi kemudian pemerintah kota saat ini meminta seluruh pihak yang akan menyalurkan distribusi ini bisa lebih tepat sasaran.
Dan juga bisa lebih mampu mendistribusikan bantuan ini secara terbuka dan terkoordinir.
Karena pemerintah kota mengindikasi ada pihak-pihak tertentu dan juga lembaga tertentu yang melakukan proses distribusi logistik secara mandiri.
Atau sembunyi-sembunyi, bahkan ada indikasi ada unsur sabotase dalam distribusi logistik ini kepada masyarakat-masyarakat.
Atau shelter shelter pengungsian, sehingga kemudian inilah terjadi kekacauan, ada miss di situ, ada celah penyalahgunaan distribusi logistik.
Malam hari ini akan berkumpul seluruh stakeholder dan juga wali kota dan juga wakil wali kota Palu untuk kemudian mengkonsolidasi.
Tentang bagaimana kemudian distribusi logistik ini.
Bisa tepat sasaran kepada warga masyarakat khususnya yang ada di Kota Palu.
Tapi ini juga tidak menutup kemungkinan bahwa warga yang tersebar di luar Kota Palu yang secara sporadis ini juga mendapatkan perlakuan yang sama.
Soal bagaimana distribusi yang tidak merata hingga saat ini.
Kita akan pantau terus bagaimana kemudian kondisi ini bisa dikatakan normal agar tidak ada masyarakat atau korban bencana ini yang dirugikan.
Baik, terima kasih Ferdi.
Ilyas untuk laporan Anda langsung dari Palu, Sulawesi Tengah.